Ya, kita ke informasi berikutnya seputar Bursa Pilgub DKI Jakarta.
Skala Survei Indonesia atau SSI merilis hasil survei terkait pemilihan gubernur ibu kota.
Ya, hasilnya pasangan calon petahana Ahok Jarot masih unggul, disusul kemudian Agus Silvi dan juga Anies Sandiaga.
Dari metode sampel yang dilakukan kepada 800 responden dengan margin error 3,46%.
Pemilih yang masih menginginkan Ahok Jarot sebagai pasangan cagup dan cawagup adalah 33,8%. Masih bisa. Nah, ini yang menentukan sepertinya kenapa analisis keluar.
Sedangkan Agus Silvi 19,6% dan Anies Sandiaga 18,8%.
Sedangkan yang tidak memilih atau rahasia sebesar 29,9%.
Hasil ini hampir sama seperti yang dikeluarkan oleh Saiful Mujani Research and Consulting beberapa hari lalu yang merilis.
Basuki tetap unggul dari pasangan Agus Silvi dan Anis Sandiaga.
Hasil yang sama menyebutkan bahwa Agus berhasil menyalip Anies.
Dan hasil ini membuktikan Ahok Jarot cenderung turun dari Februari lalu sebesar 13,3%.
Sedangkan Agus beranjak naik.
Direktur Eksekutif SSI Abdul Hakim menyatakan bahwa Pilgub DKI kali ini hampir sama dengan Pilgub 2020.
Calon yang bisa menjadi gubernur nanti bergantung pada debat kandidat dan penyampaian visi dan misi. Dinamisasi pemilih Jakarta sangat cepat berubah, tergantung pada isu yang akan masuk ke kepala mereka. Nah, bagaimana dalam konteks 4 bulan ke depan?
Siapa nanti yang akan bisa menangi? Pada saat ini saya menyimpulkan belum bisa ditarik kesimpulan siapa yang bisa memenangi kontestasi. Tiga pasangan ini masih bisa saling mengalahkan, tergantung.